Itu semua data-data yang sudah saya kumpulkan.
Seharusnya bisa memberatkan Ibu Andin dan.
Sedikit menekan Ibu Andin.
Hilangnya Pak Aldebaran.
Membuat status Ibu Andin sebagai single parent.
Lagi agak kurang enak badan.
Eh, udah kamu gak usah khawatir, tenang aja.
Papa gak apa-apa, cuma butuh istirahat.
Ya.
Ya, aku baik-baik aja kok, Ma.
Oh ya, gimana kabarnya Al?
Pencariannya itu diberhentikan, Sa.
Karena memang pesawat itu udah gak bisa ditemuin lagi.
Mbak Andin kasihan banget, Ma.
Pasti berat banget buat dia jalanin hidup tanpa Al.
Pasti berat memang.
Sayang, gimana kemarin-kemarin Nino sempet nengokin kamu ke sini nggak?
Ya, Nino kemarin ke sini, Ma.
Mama seneng sekali dengarnya itu tandanya.
Nino perhatian sama kamu.
Identitas Anda mana?
sebaiknya anda pergi dari sini
Makan dulu ya, Din ya. Gue suapin ya.
Mau ke kamar mama dulu.
Jangan ganggu mama dulu ya. Soalnya mama lagi sakit kepalanya.
Aku gak ganggu kok, Sus. Cuma kasih tahu aku dapat nilai 100.
Iya, tapi kan.
Udah pulang.
Iya, udah pulang sekolah.
Tapi kan kalau habis dari luar Rena harus apa?
Harus bersih-bersih dulu ya.
Bersih-bersih dulu sama Ancus. Ganti baju. Ayo cepet.
Waalaikumsalam, Tante Sarah.
Masih belum mau makan? Masih nggak enak badan ya?
Ibu Rosa keadaannya.
Alhamdulillah baik, cuma.
Ibu masih tidak mau keluar kamar.
Ya udah kalau gitu saya langsung ke kamarnya Andin aja ya.
Iya, Tante, silakan.
Ya, makasih ya, Ki.
Ya Allah, kamu demam.
Kamu harus mau makan dong.
Makan ya sayang ya.
Nih, ada papa, ada mama, ada aku, ada adik Askara.
Kita liburan ke Amerika naik pesawat.
Papa udah telepon.
Soalnya aku mau kasih tunjuk ke papa.
Bobo lagi ya. Ya, bobo yuk. Tutup matanya. Mir, Ki. Din.
Berarti udah bisa makan enak dong.
Mbak Andin mau dimasakin apa? Mau apa?
Apa aja?
Yang kuah-kuah boleh.
Kamu kan pintar kalau masak yang berkuah.
Oke, Kiki nanti cek di dapur.
Ada bahan apa di kulkas, nanti Kiki masakin makanannya.
Enak buat Mbak Andin ya.
Bentar ya, Mbak ya.
Mau ngomongin masalah Rena.
Ya udah kalau gitu saya segera datang ke sana.
Mir, boleh minta tolong jagain Rena sama Askara nggak?
Gue harus pergi sebentar soalnya ini penting banget.
Ya, boleh nggak apa-apa. Kalau penting nggak apa-apa.
Minta Kiki juga bantuin jagain ya.
Rena ada di kamar ibu bos.
Ya udah, jagain Rena sama mama juga.
Riza, tolong siapin mobilnya, saya mau berangkat.
Mama udah bangun.
Ketemu sama Opa Hartawan sama.
Ganti baju dulu, terus Oma sisiran, siap-siap, nanti pergi sama Oma ya. Ya, siap. Peluk dulu.
Kita belum bilang Oma. Loh, kan perginya sama Oma. Kan Oma yang izinin. Pergi sama Oma aman ya.
Udah, Oma ganti baju dulu ya, sayang.
Kemarin ada orang yang coba mengawasi rumah dan gerak-gerik mereka sangat mencurigakan. Terus?
Uya dan Boim coba mendekati mereka, tapi.
Mereka keburu kabur.
Tapi untuk yang kedua kali ketahuan.
Dan ternyata mereka dari kantor resmi.
Dan orang tersebut memberikan kartu nama tersebut.
Dari Uya dan Boy.
Aku turut berduka cita.
Aku minta maaf gak sempat mampir.
Saya minta kamu untuk tarik keinginan kamu untuk mengambil hak asuh Rena ya.
Rena juga baik-baik aja kok.
Selama ini Rena juga tidak ada masalah.
Di dalam pengawasan aku sama Mas Al.
Di saat aku lagi kena musibah.
Keinginan aku cuma waktu dengan Rena.
Jauh sebelum ada musibah ini.
Kamu yang tidak kasih aku itu.
Rena butuh sosok ayah.
Rena sudah punya ayah.
Dan ayahnya Mas Al.
dan sampai kapanpun hak asur riana akan jatuh ke tangan aku

pengen gue ni
menyokap daha lama
Kamu yang.
Kasih aku itu.
Dan sekarang Rena butuh.
Ayah.
Rena sudah.
Mas Al. Dan sampai
Kapan pun hak asuh Rena akan jatuh ke tangan aku.
Berbagi untuk Rena.
Apa yang salah dengan itu?
Maaf kalau sudah menunggu.
Apakah sudah mendapatkan kesepakatan dari keinginan masing-masing?
Ibu Andin.
Saya dan segenap tim Amar Law Firm.
Mengucapkan berduka cita yang sedalam-dalamnya.
Atas kepergian Pak Aldebaran yang mendadak.
Semoga Pak Aldebaran tenang.
Dan ibu bisa diberikan ketabahan dan kekuatan.
Untuk menjalani masalah ini.
Seperti yang Ibu sudah tahu.
Kalau saya adalah perantara dari Pak Nino.
Untuk menyampaikan maksud dan tujuan.
Keinginan Pak Nino hanya ingin membantu ibu.
Untuk bisa meringankan beban ibu saat ini.
Karangan bunganya sudah sampai kan?
Di tempat rumah Pak Aldebaran.
Menurut informasi sudah.
Kita sebagai sesama pengacara pasti paham betul.
Dengan klien kita.
Bagaimana kondisi klien kita.
Bagaimana situasi dan peluang klien kita untuk menang.
Dan kalau dilihat dari kondisi saat ini.
Saya sarankan Anda untuk kooperatif.
Anda bisa menyampaikan kepada Ibu Andin.
Untuk lebih kooperatif.
Dan menerima tawaran dari kami.
Kepergian Pak Aldebaran tentu membuat ibu repot.
Dan sangat kesusahan merawat dua orang anak.
Maka dari itu biar.
Sama sekali enggak.
Saya mau punya dua anak atau lebih pun.
Sama sekali tidak merepotkan buat saya.
Saya baik-baik aja kok.
Dan satu lagi ya.
Gak usah mata-matain keluarga saya.
Saya tidak mau ada mediasi-mediasi lagi seperti ini.
Keputusan saya tidak akan pernah berubah.
Apa salahnya berbagi?
Rena juga butuh kasih sayang.
Sekarang Al nggak ada. Emang saya nggak bisa? Saya bisa kok. Nggak ada Mas Al.
Jatuh ke tangan siapa pun.
Rena akan tetap buat saya.
Ya, dia mati lagi aja. Kudu dicas ini mah. Lu ngapain? Aduh, gue sakit perut kayaknya nih ya. Ya, elah. Lu nya juga sih kebangetan, Im. Orang-orang sahur.
Udah sana ke belakang. Ah, dan brojol di sini lagi. Ah. Buset.
Orang yang ngomong tidur duluan. Hah, elah lu mah. Aduh, nular dah ke mata gua.
Maaf ya nak, Papa dari kemarin belum sempat ke rumah kamu.
Beberapa hari ini lagi banyak banget perusahaan yang reservasi tempat ini buat.
Acara buka puasa bersama. Jadi mau nggak mau papa harus awasin.
Nggak apa-apa. Yang penting kan papa sehat dan papa bisa bekerja lagi. Ya, alhamdulillah. Papa.
Kamu juga kemarin sakit. Sakit apa? Ya, sakit kepala. Ya, sempat ngedrop lah, Pak. Tapi nggak apa-apa.
Kan ada mama juga kan.

Ke sana. Nggak apa-apa, Pak. Ada apa sih? Ceritain ke Papa. Ada apa? Emang keterlaluan Nino ini.
Nggak punya empati. Dia seperti nggak peduli dengan keadaan.
Mau dia perhatian, mau dia baik atau.
Segala macam. Tapi yang aku nggak habis pikir kenapa.
Dia nggak peduli sama mentalnya Reina, psikis.
Reina. Ketika Reina tahu.
Dia bapaknya. Ya. Nih, coba kalau Rena sampai tahu, apa dia tidak mempertanyakan kenapa aku dibuang di
Ibu kandung sendirinya yang ngambil.
Meskipun kamu kasih tahu ke Rena sekarang.
Papa yakin Rena belum ngerti.
Karena masih terlalu kecil.
Walaupun suatu saat pasti aku akan jelasin, Pak.
Tapi nggak dalam waktu dekat ini.
Aku harus lihat dulu secara emosionalnya dia.
Apa dia udah bisa mengerti, dia bisa menerima semuanya.
Papa setuju, Rena harus tahu.
Tentang masalah ini.
Tahu.
Tapi bukan sekarang.
Maka aku cuma lagi nunggu waktu yang tepat.
Apalagi aku sendiri sekarang.
Susah sekali ngomong sama dia tuh.
Tapi papa nggak akan berhenti.
Untuk berusaha ngomong sama dia terus ya.
Demi kamu, demi semuanya.
aku sebetulnya juga gak bisa lama lama

tunggu sebentar ya papa

tunggu sebentar ya
terima kasih pak
Kamu.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak

Itu semua data-data yang sudah saya kumpulkan.
Seharusnya bisa memberatkan Ibu Andin dan.
seharusnya bisa memberatkan ibu andin dan
Sedikit menekan Ibu Andin.
aduh semangat pak
Hilangnya Pak Aldebaran.
Membuat status Ibu Andin sebagai single parent.
Yang harus merawat dua orang anak di bawah umur.
Dan itu adalah yang cukup memberatkan Ibu Andin di pengadilan nanti.
Walaupun kita sama-sama tahu kalau persyaratan Ibu Andin untuk sebagai seorang ibu sudah sangat kuat.
Dan posisi Ibu Andin dari sisi mana pun juga cukup sangat kuat dibanding Anda tentunya.
Anda paham itu kan?
Tapi karena Anda adalah klien yang sudah saya pilih.
Maka saya akan berjuang untuk mencari fakta yang akan memberatkan Ibu Andin.
Jangan panggil saya Amar Mahendra kalau saya tidak bisa menyelesaikannya.
Salah satunya dengan kondisinya saat ini.
Sekarang posisi Andin bisa dibilang berada pada titik terendah hidupnya.
Apalagi dengan kehilangan suaminya sendiri.
Tapi di suatu.
Di satu sisi saya juga berpikir.
Sebagai manusia saya punya empati.
Saya juga kasihan.
Tapi untuk berpikir panjang ke depan.
Saya ingin rasanya membantu.
Dengan mengambil hak asuh Rena paling tidak bisa meringankan beban Andin.
Kalau kita melihat secara bijak, Pak.
Apa sih yang ingin Anda lakukan?
Anda hanya ingin diakui sebagai ayahnya Reina.
Sekaligus Anda ingin membantu meringankan beban Ibu Andin saat ini.
Baik secara materi.
Ataupun secara kasih sayang seorang ayah.
Lalu salahnya di mana?
Maka dari itu,
Tanamkan di hati Anda.
Jangan sampai rasa kasihan Anda.
Dan empati Anda.
Membuat Anda menyerah lagi.
Saya memang saat ini ingin sekali membantu Andin.
Untuk menjaga.
dan pertamanya tidak hanya tipp